Gara-gara diserbu ratusan pengemudi ojek online yang memesan menu baru.
Sebuah restoran cepat saji di Jalan Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Terpaksa membatalkan pesanan.
Akibatnya, kericuan terjadi saat masa driver ojol memprotes pihak pengelola.
Hingga nyaris terlibat perkelahian.
Ratusan ojek online kesal dan nyaris menghakimi.
Salah satu pengelola restoran cepat saji.
Karena tempat tersebut membatalkan pesanan untuk menghindari terjadinya kerumunan.
Beruntung keributan mereda setelah Satgas COVID-19 Kota Bogor datang ke lokasi.
Dan membubarkan kerumunan.
Para pengemudi ojol mengaku selain rugi ongkos juga rugi waktu.
Karena telah mengantre cukup lama.
Customernya saya bilang, mungkin Bu nunggu 2 jam atau 3 jam. Oh ya udah nggak ada masalah gitu kan. Tapi customernya mikir lagi, terus dia bilang katanya, Pak kalau 3 jam kelamaan saya cancel aja. Dari penumpangnya mungkin cancel tapi nggak bisa. Resto ya, kalau misalkan.
Orderannya itu membludak nih Bang, ada antara 20 atau 30 orderan. Tolong itu dimatiin aplikasi Bang, karena satu orderannya kita butuh waktunya cukup.
Sementara itu, sebuah gerai makanan cepat saji di Jalan Raden Saleh, Menteng, Jakarta Pusat.
Ditutup paksa petugas akibat kerumunan yang terjadi pada Rabu siang.
Banyaknya permintaan mengakibatkan para pengemudi ojek online.
Akhirnya berkerumun dan mengabaikan protokol kesehatan.
Banyak antrian hingga keluar gedung membuat petugas Satpol PP melakukan penutupan.
X 24 jam untuk mengurai kerumunan lantaran dianggap melanggar protokol kesehatan.